Tapi kenapa wajah Pak Haris dan Bularas seperti orang bingung begini? Apa ada masalah?

Lo udah sadar, Dil. Gue seneng banget.
Sama lo, Van. Terima kasih karena lo udah berusaha selama ini, Van.
Saya minta Bapak ingatkan Fadil ya, agar dia jangan berhubungan.
Jawab Eyang dengan jujur.
Apa kamu sudah tidak berniat lagi untuk mempertahankan rumah tangga kalian?
Kamila juga nggak tahu, Eyang.
Bingung.
Rumah tangga Kamila sudah terlanjur berantakan.
Kamila nggak tahu apa yang harus Kamila lakukan sekarang, Eyang.
Karena Kak Taufan udah sadar.
Papa tidak setuju.
Tidak, cukup, cukup.
Akhiri semua kebohongan ini.
Papa tidak mau kalian membohongi Kamila lagi.
Papa tidak mau melihat Kamila sedih gara-gara salah paham sama kamu, Tovan.
Dan Papa tidak mau melihat Kamila hidup dalam kesedihan lagi.
Cukup sudah, cukup.
Yang Papa inginkan sekarang adalah
Karena kejujuran kamu, Taufan.
Yang nanti akan menyelamatkan kehidupan rumah tangga Fadil dan Kamila.
Saya juga sangat ingin mengakui semua ini.
Saya juga sangat ingin memperbaiki nama baik Fadil.
Dan saya siap menanggung semua resikonya.
Kalau cara ini adalah cara yang paling benar.
Kejujuran ini bisa menyelesaikan masalah rumah tangga Kamila dan Fadil.
Bagaimana kalau gejala hipertensinya Kamila kumat lagi, Om?
Bagaimana kalau dia shock mendengar semua ini?
Kamila bisa kehilangan janinnya, Om.
Apa itu yang Om mau?

Sandiwara ini selama 2 minggu ke depan.
Lu masih bisa kan berperan sebagai gue selama 2 minggu ke depan ini?
Ini semua demi Kamila, Do.
Demi janin dalam kandungannya.
Jadi dalam 2 minggu ke depan,
Kamu harus tetap menjadi Taufan, Fadil.
Tapi kamu nggak bisa berdekatan dan berkumpul sama istri dan anak kamu.
Karena mereka mengenal kamu sebagai Tovan, bukan Fadil.
Cuma untuk 2 minggu kok, Ma.
Pak Haris, Bu Laras, sudah besuk Tovannya?
Om Haris dan Tante Laras pasti sudah tahu apa yang terjadi.
Akhirnya Taufan sudah sadar.
Terima kasih ya Pak Haris, Bu Laras.
Atas doanya selama ini.
Tapi kenapa wajah Pak Haris dan Bularas?
Seperti orang bingung begini.
Apa ada masalah di dalam, Pak?
Gak ada.
Apa kok, Pak Tama.
Mungkin ini sudah terlalu malam.
Kami sangat lelah.
Sudah selesai jenguknya, Haris, Laras?
Tadi Kamila.
Kamila cuma keliling.
Aja.
Karena sekarang ini sudah malam.
Papa rasa Kamila juga sudah lelah.
Bagaimana kalau kamu dan istri kamu, Kamila, pulang saja, Fadil?
Karena mata Kamila bukan cuma kelilipan.
Tapi dia mengantuk.
Makanya seperti orang yang baru menangis.
Jadi sebaiknya kamu bawa istri kamu pulang aja, Fadil.
Lagi pula dia kan sedang hamil.
Nggak baik dia lama-lama di sini.
Tapi gimana dengan Taufan, Pak?
Sudah serahkan urusan Tovan.
Sama mama dan papa di sini.
Kita akan menjaganya.
Kamu jaga istri kamu.
Bawa dia pulang.
Supaya dia bisa istirahat.
Biar Fadil aja yang jaga Taufan di sini, Pak.
Mama dan Papa aja yang pulang bersama kami.
Kamu tuh gimana sih, Fadil?
Kamila itu kan istri kamu.
Dia itu tanggung jawab kamu.
Bukan tanggung jawab papa mama kamu.
Eyang udah, Eyang udah.
Biar Eyang sadarkan suami kamu itu.
Karena Eyang lihat.
Dia semakin lama semakin gak peduli sama kamu.
Ibu yang tenang ya, Bu ya.
Ibu tuh sudah nggak tahan sama sikapnya si Fadil itu.
Ibu jangan berkata seperti itu.
Fadil, dengar ya kamu.
Jangan kamu pikir saya akan diam saja.
Kalau kamu terus menyakiti kami.